Bukan seperti itu.
Jangan terlalu keras.
Ini baru benar.
Untuk apa kamu belajar memanah?
Lantai sudah bersih kayak gini kok.
Apanya yang harus dipel?
Tidak usah, malas.
Jika aku duduk di situ.
Rakyat yang miskin.
Aku adalah ratumu.
Oh, alangkah agungnya.
Jika aku menjadi ratu.
Tapi kenapa Biung gitu kejam?
Kenapa Biung terus memarahiku?
Aku mengganggu ya?
Kamu dari tadi menangis terus.
Nih. Wah, ini untukku Mas Aryo.
Nanti kamu juga paham.
Kamu tunggu di sini dulu ya.
Kan katanya kamu ingin belajar memahat.
Terima kasih, Mas Aryo.
Kalau begitu, ayo kita mulai.
Kamu ingin membuat apa?
Aku mau buat.
Kamu tinggal seperti ini saja nih.
Itu dia alasannya.
Kenapa guru suka pusing?
Dan terkadang guru suka.
Aku mengerti sekarang.
Tapi tenang saja, Guru.
Guru punya aku.
Aku akan selalu siap di sisiku.
Menolong di saat guru memerlukan aku.
Terima kasih selama ini kamu sudah mendampingiku.
Aku tidak pernah menyangka.
Kita bisa menjadi sahabat seperti ini.
Aku belum pantas untuk disebut sebagai sahabatmu, Guru.
Hanya sebatas murid.
Kamu aneh sekali, Hendaru.
Padahal aku belum pernah mengajarimu apa-apa.
Tapi kamu sudah memanggilku guru.
Jangan salah, Guru.
Sudah banyak yang guru berikan padaku.
Sudah banyak yang aku pelajari.
Begini saat guru menendang.
Dan ini saat guru menghindar.
Dan satu lagi, Guru.
Di saat guru memanah.
Kanjeng Ratu Nyi Brangah memanggil kalian.
Tenang, tenang saja.
Kali ini aku tidak akan memberontak.
Eh, bukan seperti itu.
Jangan terlalu keras, pakai perasaan.
Ini baru benar.
Untuk apa kamu belajar memasak?
Perempuan tidak pantas untuk belajar memahat.
Sekarang katakan sama Biung.
Apa yang dilakukan Sinta di Puri Bidadari?
Sedang diberikan tugas, Biung.
Tugas apa malam-malam begini?
Kalau sampai Sinta tidak pulang.
Lebih besar daripada kamu.
Biung akan hajar kamu. Tahu?
Berani kamu membela Nawangsi?
Kamu mau Biung pukul?
Pukul saja, Biung.
Aku tidak takut.
Tidak pantas untuk menangis.
Rupanya berani kamu sama Biung.
Semua salahku, Bio.
Ini bukan salah Mas Aryo.
Ini salah aku, Biung.
Kurang ajar kalian.
Nih.
latihan tadi ya
latihan tadi ya
latihan tadi ya
Begini apa yang ingin aku tanyakan? Bagaimana bisa kamu mendapatkan kekuatan Romoko?
Apa aku harus?
Tidak, aku jadi bingung.
Hei, apa kamu tidak mendengarku? Cepat jawab.
Apa sumpah setiaku masih berlaku?
Apa kamu mau bersumpah setia kepadaku, Jaka Tarub?
Iya, aku akan bersumpah untuk setia.
Kalau begitu, sudah aku putuskan.
Aku sudah mengampunimu, Jaka Tarub.
Dan juga temanmu itu.
Mohon.
Maaf, Kanjeng Ratu.
Apa keputusanmu sudah bijak setelah apa yang telah mereka perbuat olehmu?
Jangan pernah kamu mempertanyakan keputusanku, Pudaksari.
Baik, Kanjeng Ratu.
tikutanmu sudah telah diperoleh saya
kami weapon in dalamek
enggak tetap bagi kau

Sampai jumpa.